Menteri Investasi sekaligus Kepala BKPM Bahlil Lahadalia menyatakan masyarakat Pulau Rempang setuju dengan investasi.
Namun Bahlil menambahkan masyarakat yang terdampak dan harus pindah akibat adanya investasi tersebut.
Mengusulkan agar tidak direlokasi ke pulau lain, namun hanya dilakukan pergeseran dalam satu pulau.
Bahlil mengatakan aspirasi masyarakat Rempang tersebut terungkap dari dialog mendalam selama 2 hari.
Antara tokoh masyarakat Rempang dan pemerintah.
Sebelumnya warga Rempang terdampak investasi tersebut keberatan bakal direlokasi ke luar Pulau Rempang, yaitu di Pulau Galang.
Warga Rempang tersebut juga mengajukan permintaan agar anak-anak mereka bisa bekerja.
Atau kolaborasi dengan investor yang akan masuk di daerah tersebut.
Selanjutnya Bahlil menambahkan masyarakat juga menuntut kejelasan ganti rugi.
Pergeseran rumah tinggal mereka, dan kejelasan rencana pemerintah terhadap makam-makam leluhur masyarakat Rempang.
Kemudian kita formulasikan, kita geser ke satu kampung, namanya Kampung Tanjung Banom.
Kemudian kita kumpulkan, kita taruh di situ dengan sertifikat hak milik 500 meter per rumah.
Daripada nggak ada sertifikat, sekarang kita kasih sertifikat.
Itu kebijakan dari Menteri ATR dengan kami.
Yang kedua, akan diganti rumah.
Tipe 45.
Dengan harga 120 juta.
Kalau ada saudara-saudara kita yang punya rumah di sana, yang memang ukurannya itu lebih besar daripada tipe 4.
Contoh katakanlah bangunannya itu 500 juta, itu ada KJPP yang menilai.
Kalau itu benar, berarti 120 juta tambah 380 juta.